Kita harus panggil dokter, Bu.
Cepat panggil dokter.
Mama udah boleh pulang.
Itu artinya mama udah sembuh.
Mama juga ikut seneng banget akhirnya mama bisa pulang.
Jadi mama bisa bacain kamu dongeng.
Sama Tiara cantik.
Ya kan, Tiara Manis?
Yaudah yuk kita pulang.
Ada telepon dari kantor sebentar.
Kita ke kantin yuk, Tiara Manis.
Belum, saya belum pulih.
ada butuh apa apa minta sampah nangkar nangkaran ya
terima kasih doanya
Gue udah berniat buat bertobat.
Laki-laki baik hati itu yang mau menolong Naila dan Intan malah celaka.
Saya
Alhamdulillah ya.
Pulang. Iya.

parah juga nunca
Dulu ya, Mah.
Manis.
Kenapa senyum-senyum?
Ada orang ya?
Yaudah, Mah, ayo kita masuk.
Ma, sekarang Mami istirahat ya.
Tapi mama geram.
Mama buka jendela dulu ya.
Gak boleh jahat.
Ngapain kamu? Pergi kamu! Pergi kamu!

Ada orang jahat sayang, ada orang jahat sayang, ada orang jahat di situ sayang.
Pokoknya kamu gak boleh ketemu sama orang jahat kayak gitu lagi ya sayangnya.
Orang jahat itu udah bisa.
Mitos dari papa kita.
Gak ada kok.
Tadi ada di situ, sayang.
Tadi Mama lihat kok.
Sayang, pokoknya ya.
Izinin satupun orang masuk rumah ini.
Gak boleh ya sayangnya.
Ma, sekarang istirahat lagi ya. Di batas keraguan tersimpan keyakinan.
Adanya aku untuk dirimu, kasih.
Mama selalu nganggap Om kayak orang jahat.
Padahal Om selalu baik banget sama aku dan Mama.
Pelan-pelan, Mas, pelan-pelan. Hati-hati. Iya.
Tiara masih di kamarnya.
Ya udah, biarin dia istirahat aja kok gitu.
Dia pasti capek banget.
Mai, Mas itu kepikiran Naila.
Mas harus bisa nemuin dia secepatnya.
Supaya dia mau kembali ke keluarga ini demi Tiara.
Ya udah Mas, kalau gitu aku doain supaya Mas lekas sembuh.
Jadi Mas bisa segera ketemu sama Kak Naila.
Dan mewujudkan keinginan Mas itu.
Aku memang butuh support dari orang-orang di sekeliling aku.
Dan kamu selalu ngasih aku itu.
Naila lagi yang disebut-sebut Ardi.
Udah panas rasanya kuping ini.
Aku harus hentikan ini sebelum Ardi benar-benar menemui Naila.
Kamu ini kan masih sakit.
Ngapain sih kamu pergi-pergi nyari perempuan itu?
Aku gak ngerti deh sama mama tuh maunya apa.
Mama sendiri yang bilang kalau dokter udah ngizinin aku pulang.
Mama yang maksa aku pulang.
Padahal aku baru selesai operasi.
Vamos.
Gimana sih?
Jangan-jangan maksud mama nyuruh Mas Ardi pulang itu karena.
Kamu jangan mengada-ada ya.
Pasti maksud Mama agar Mas Ardi nggak ketemu Kak Naila di rumah sakit.
Mama lihat Kak Naila kan di rumah sakit.
Mama tuh keterlaluan.

Mama sengaja bawa Mas Ardi cepet-cepet pulang supaya Mas Ardi nggak ketemu sama Kak Naila.
Mama takut kan?
Kok Mama tega sih mempertaruhkan kesehatan Mas Ardi kayak gitu?
Kamu tuh gak usah lebay.
Mama tuh udah bicara sama dokter.
Dan Mama sudah minta sama dokter untuk menyediakan seorang suster.
Untuk merawat kakak kamu di rumah ini.
Jadi gitu, mah.
Mama korbanin kesehatan aku cuma demi itu.
Ardi, Mama gak bermaksud seperti itu.
Udahlah, aku gak mau denger.
Bapak harus istirahat dulu ya, Pak ya.
Kamu gak usah ikut campur.
Saya tahu kondisi saya.
Kamu packing baju kamu, kita pergi malam ini.
Emangnya kita mau ke mana, Pa?
Nggak tahu ke mana.
Yang jelas kita keluar dari rumah ini.
Ardi, kamu ini apa-apaan sih?
Maksud Mama gak begitu.
Udah Mama, aku gak mau denger alasan dari Mama lagi.
Kamu jangan diam aja dong.
Mama minum obat dulu.
Aku gak mau minum obat.
Mama harus minum obat, Ma, biar mama cepet sehat.
Kata dokter, Mama harus tetap minum obat.
Kenapa sih susah banget dikasih tahu?
Ya aku gak mau minum obat.
Aduh, aku harus gimana?
Mama gak mau minum.
Nanti mama gak sembuh-sembuh.
Sayang kenapa?
Tiara manis kenapa?
Tapi kamu jangan nangis ya.
Ya.
Papa duduk aja.
Biar Tiara aja yang rapiin, Pak.
Papa bantu biar cepat ya.
Kenapa sih kita pergi, Pak?
Mama mohon jangan pergi, Nak.
Tolong dengerin Mama, Ardi.
Papa kenapa, Pa?
Kita harus panggil dokter, Bu.
Cepat panggil dokter.